Pemerintah Kota Surabaya akhirnya memberikan klarifikasi terkait pro kontra permen dot asal Cina.
Pemkot menyatakan permen tersebut negatif narkoba.
Namun demikian, Pemkot Surabaya menolak meminta maaf terkait razia besar-besaran yang dilakukan Satpol PP.
Pemerintah Kota Surabaya Selasa siang akhirnya memberikan klarifikasi terkait dugaan kandungan narkoba pada permen dot asal Cina.
Dalam klarifikasinya, Permendot dinyatakan negatif narkoba.
Selain itu juga tidak ada kandungan berbahaya dalam permen tersebut sehingga aman untuk dikonsumsi.
Namun pihaknya enggan meminta maaf.
Pasalnya dari awal Pemkot Surabaya tidak pernah menyatakan jika permendot yang dirazia mengandung narkoba.
Sementara Satpol PP Kecamatan Tandes, Surabaya mulai mengembalikan permendot ke pedagang yang sempat dirazia.
Namun sayangnya pengembalian barang tersebut tidak disambut gembira oleh para pedagang.
Para pedagang justru mengeluh karena permen dot kini sudah tak laku lagi dijual.
Kalau ini sih jualnya ya paling ya kembalian kan namanya udah rusak.
Dimasak atau jadi ya.
Jualnya ya enggak kayak dulu.
Paling kembali normalnya ya agak lama. Selain mengembalikan permen dot,
Satpol PP juga terus melakukan sosialisasi terhadap pedagang dan anak-anak.
Agar tetap waspada terhadap jajanan pinggir jalan agar terhindar dari bahaya.